Selamat datang di Banyuwangi, Jawa Timur.
Kabupaten yang dikenal dengan The Sunrise of Java ini tidak hanya memiliki garis pantai yang panjang dan indah.
Kota di ujung timur Pulau Jawa ini juga memiliki sajian kuliner khas ayam pedas.
Masakan ini adalah perpaduan ayam kampung bakar dengan kuah santan pedas yang berisi campuran berbagai rempah-rempah seperti jahe, daun jeruk, dan cabai rawit.
Bumbu dihaluskan, kemudian dicampur dengan santan kelapa dan dipanaskan hingga mendidih.
Sementara menunggu kuah mendidih,
Setelah matang, barulah potongan ayam dimasukkan ke kuah santan, lalu ditambahkan garam dan gula secukupnya.
Biasanya, ayam pedas disajikan dengan nasi putih saja, tetapi bisa juga ditambah dengan sayuran.
Bagi yang merasa kurang pedas, tersedia juga tambahan sambal khas Banyuwangi.
Ayam pedasnya tuh kerasa pedasnya.
Terus yang bikin lebih menikmati lagi karena ayamnya dibakar dahulu.
Jadi ada aroma, kayak aroma bakarnya.
Pedes ini saya sampai keringetan semua ini. Nah.
Misalkan kurang pedas, ada sambalnya.
Itu yang jadi yang lain.
Terus bumbu santannya dan perpaduan aroma ayam yang dibakar tuh yang membuat beda.
Mengatakan, masakan ini erat kaitannya dengan budaya Banyuwangi.
Dulunya, ayam pedas merupakan makanan untuk ritual suku Osing.
Awalnya semua makanan, apalagi yang dari ayam.
Ayam itu dianggap sebagai hewan media.
Dia dari dunia bawah bisa ke dunia atas.
Mengapa menggunakan ayam?
Karena ayam itu bukan burung, tapi ayam itu bisa terbang.
Intinya ya untuk ritual.
Tapi sekarang tidak hanya untuk ritual, tetapi untuk makanan-makanan profan lah.
Makanan sehari-hari dan menjadi ciri khas tidak hanya di kampung.
Tapi justru di beberapa restoran yang bergengsi sudah ada itu.
Di Banyuwangi, rumah makan yang menjual ayam pedas mudah ditemui.
Harganya per porsi sekitar Rp25.000.